Tengah ini juga sudah ikut dalam sekolah anti korupsi yang diadakan oleh KPK. Dan pertanyaan dari calon wakil gubernur juga cukup menarik, yaitu tentang kesehatan, di mana tanya jawab tentang puskesmas yang ditanyakan.

Beri tepuk tangan dulu semuanya. Baik, baik. Terima kasih atas kerjasamanya. Baik, harap tertib. Terima kasih, harap tertib. Sekarang. Ya, sampailah kita pada penghujung debat terbuka kali ini. Kami persilahkan masing-masing pasangan calon untuk menyampaikan closing statement.
Dengan durasi 2 menit.
Kita mulai dari pasangan nomor urut 1 terlebih dahulu.
Kami persilahkan 2 menit.
Dimulai saat Anda berbicara.
Terima kasih untuk klarifikasi tentang IPM.
Bahwa perlu bisa disot, IPM kita naik.
Mulai 2013 sampai 2017.
Data BPS yang saya sampaikan tadi.
Selama periode 2013-2017, peningkatan IPM Jawa Tengah tertinggi kedua.
Setelah Jawa Timur yaitu 2,5 poin.
Sedangkan Jawa Timur 2,72 poin.
Artinya kita baik secara nasional.
Bung Karno pidato itu waktu disampaikan sebagai
Kebahagiaanku adalah mengabdi pada bangsa dan negara.
Kami banyak kekurangan.
Dan itulah yang mesti dilakukan.
Namun, kami suka membaca data.
Agar kemudian publik tahu siapa yang harus dipilih.
Dan bagaimana menilai pemilih?
Tingkat pengangguran kita.
Penurunannya 2013 sampai dengan 2000.
Itu mengalami peningkatan yang tertinggi.
Nomor 2 setelah DKI.
Lalu, kalau kita bicara angka kemiskinan yang sering menjadi jualan politik.
Jawa Tengah ini persentase penurunan kemiskinan di Jawa Tengah selama periode
Nomor dua terbesar setelah DI.
Anda saya kasih tahu saja.
DKI, Banten itu mengalami peningkatan jumlah kemiskinan loh.
Tentu ketidaksempurnaan ini.
Dengan basis tadi pemerintahan sudah bisa berjalan bersih.
Sudah dalam track yang baik.
Yang secara akademis bisa diuji dengan ICOR.
Maka sebenarnya inilah fondasi untuk kita melanjutkan.
Terima kasih kepada seluruh khalayak yang sudah mendukung.
Silakan, kami persilakan untuk pasangan.
Kami persilahkan untuk pasangan.
Kandidat nomor urut 2 untuk menyampaikan closing statement.
Waktu Anda 2 menit.
Saya katakan bahwa IPM di bawah IPM nasional.
Baik, saya akan memulai closing statement saya.
Seluruh masyarakat Jawa Tengah yang kami cintai.
Hakul yakin, pemimpin Jawa Tengah baru sudah ditulis di Lauh Mahfud.
Tidak seorang pun yang tahu.
Tetapi kita punya kewajiban untuk melakukan ikhtiar.
Mari bersama-sama melakukan ikhtiar.
Menghadirkan pemimpin baru Jawa Tengah.
Yang memiliki kepedulian.
Yang mau mendengar warganya.
Pemimpin yang mau berkomunikasi dengan rendah hati.
Pemimpin yang amanah.
kami punya kewajiban
Kami punya kewajiban untuk melakukan ikhtiar.
Tapi selanjutnya kami serahkan kepada Allah Subhanahu wa.
Kami ingat pesan Mbak Dimyati Rois dari Kendal.
Masih kerabat beliau.
Bekerja karena Allah.
Bekerja dengan niatan yang ikhlas.
Membangun kemaslahatan masyarakat Jawa Tengah.
Insya Allah, Allah akan memberikan kemudahan.
Seluruh masyarakat Jawa Tengah, mari kita gunakan momentum 27 Juni.
Untuk menggunakan hak pilih dengan penuh kecerdasan.
Mari kita jaga persatuan dan kekompakan.
Soal pilihan gubernur nomor.
Kami akan terus bekerja.
Kami akan terus berikhtiar.
Waktu sudah habis.
Kita berikan tepuk tangan.
Berikan tepuk tangan yang meriah.
Acara kita pada malam hari ini. Terima kasih.
Ya, mereka sudah membuktikan untuk menjadi yang terbaik dan merebut hati pemilih.
Seperti slogan selama ini.
Artinya Pilgub ini harus menyenangkan dan membahagiakan.
Dan tidak terasa sudah 2 jam debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2018.
Kita saksikan bersama-sama.
Selesai sudah dan penentuan ada di tangan Anda pemirsa.
Siapa yang terbaik untuk memimpin Jawa Tengah 5 tahun ke depan?
Ya, jangan lupa.
Datang ke TPS dan gunakan hak pilih Anda pada 27 Juni 2018 mendatang.
Dalam rangka komitmen Pilkada Damai, kami minta masing-masing pasangan calon untuk bergandengan tangan.
Dengan Tepuk tangan dulu buat mereka dan juga buat Anda semuanya.
Kalau ada yang menyinggung, ada kata-kata yang tidak pas ya. Kita akan sama-sama menyanyikan lagu Bagimu Negeri.
Baik, terima kasih banyak atas atensi dari semua pihak.
Kami harus undur diri.
Saya Ari Widiardi.